Baik, setidaknya sudah ada 4 kepala daerah sudah dijerat KPK dalam 2 bulan di tahun 2018 ini.
Ongkos politik yang besar yang tidak sebanding dengan penghasilan para pemimpin daerah.
Memaksa banyak kepala daerah melakukan aksi pat gulipat guna mengumpulkan dana untuk berpolitik.
Dan memang kalau kita lihat beberapa yang ditangkap tangan atau terjaring dalam operasi tangkap tangan KPK.
Mereka adalah calon-calon petahana, calon kepala daerah yang masih memimpin begitu.
Tetapi untuk mengajukan diri lagi untuk berpartisipasi dalam pilkada.
Baik itu di tingkat yang sama, di tingkat 2, atau akan naik yang menjadi tingkatan gubernur atau di tingkat 1.
Mereka tertangkap tangan dan itu terjadi dalam beberapa waktu terakhir.
Apa yang menjadi masalah? Apa sebabnya?
Benarkah ini soal biaya politik tinggi dan ini menjadi sebuah konfirmasi adanya mahar politik?
Kami membahasnya malam hari ini dengan Robert Endi Jaweng yang merupakan direktur dari KPPOD.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Almas Syafrina yang merupakan peneliti Divisi Korupsi Politik dari Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Terima kasih sudah hadir.
Boleh kita lihat kembali pernyataan dari Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah yang mengkritisi operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK dalam beberapa waktu terakhir ini.
Kami masih menunggu nanti pernyataan dari Fahri Hamzah ya tentang kritiknya tersebut.
Tapi kalau kita sempat simak tadi ya, mungkin kalau kita masih ingat ya Pak Almas ya, yang disampaikan tadi.
Kan menarik juga ketika KPK dinilai sudah keluar dari fungsi-fungsinya, rajin banget nangkapin ya calon-calon kepala daerah.
Kenapa tidak menyasar yang besar begitu?
Calon-calon kepala daerah yang mau bertarung.
Sehingga muncul dugaan ada kemungkinan bisa juga operasi tangkap tangan ini menjadi titipan lawan politiknya begitu.
Icw melihat seperti apa ini mbak Mas?
Pernyataan yang disampaikan oleh Fahri Hamzah.
Itu kan nanti bisa dibuktikan di peradilan ya, apakah itu misalnya karangan-karangan KPK saja seperti yang disebutkan oleh Fahri Hamzah atau memang titipan-titipan tadi ya.
Atau memang benar di situ terjadi kasus korupsi.
Kalau disebut ada titipan-titipan, kita bisa lihat sejauh ini kasus korupsi yang ditangani oleh KPK, semua partai politik kena.
Tidak ada satupun partai politik.
Jadi tidak menyasar partai tertentu.
Tidak menyasar partai partai tertentu atau kelompok kelompok tertentu.
Kita bisa lihat sebarannya dari sisi partai politik saja.
Partai politik semuanya sudah menjadi tersangka gitu ya.
Kader-kadernya sudah menjadi tersangka dari.
Penindakan kasus korupsi yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan.
Yang itu artinya tidak mengkonfirmasi dugaan menyerang atau titipan.
Terlalu jauh tuduhan-tuduhan seperti KPK pilih-pilih dan menindak kasus yang merupakan titipan dari lawan politik dan sebagainya.
Tapi dari catatan ICW sendiri ketika.
Ini kasus korupsi kan sebenarnya kalau dilihat kan ada begitu banyak ya.
Kalau beberapa waktu terakhir ini sangat sering dalam berdekatan, hanya beda hari bahkan.
kalau misalnya kalau di dalam perhitungan itu ada yang menurut saya itu adalah calon kepala daerah
Ternyata dia calon kepala daerah yang juga maju untuk kontestasi pilkada.
Baik itu di tingkatan bupati wali kota maupun di tingkatan yang dia naik begitu.
Dari bupati naik menjadi calon gubernur misalnya seperti itu.
Nah, kenapa KPK kemudian tiba?
KPK kemudian menjadi sering.
Apakah memang peristiwanya baru terjadi di waktu yang memang hampir bersamaan?
Karena kalau kita lihat sebelum-sebelumnya.
KPK sudah memberikan apa namanya?
Kontestasi pilkada daerah ini jangan sampai dikotori oleh hal hal yang merusak demokrasi itu sendiri.
Apakah memang sekarang ini KPK lagi rajin menyorot tentang money politik ataupun calon-calon petahana yang memang rawan tindakan rasuah atau bagaimana Anda melihat?
Ada dua hal sebenarnya.

Dan di tahun politik, di mana tahun ini kita ada 171 pemilihan kepala daerah.
Kemudian ada di tahun 2019.
Ada pemilu legislatif dan pemilu presiden secara serentak.
Tahun politik itu juga menunjukkan atau mengindikasikan ada kerawanan juga.
Karena politik membutuhkan uang yang mahal.
Di situlah KPK concern ya, karena ada kerawanan itu.
Itu satu hal. Kemudian yang kedua, ini kan KPK menindak kepala daerah.
Ataupun pejabat-pejabat di daerah kan bukan secara tiba-tiba.
Sejak KPK berdiri sampai 2017 itu sudah banyak sekali kepala daerah yang menjadi tersangka KPK.
Dalam catatan kami misalnya yang ditangani KPK saja sudah lebih dari 60 bupati dan wali kota.
Sudah ada sekitar 16 atau 17 gubernur yang ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Jadi ini bukan suatu concern yang tiba-tiba, bukan hal yang baru.
Tapi memang di situlah KPK mungkin melihat ada persoalan bahwa korupsi di daerah sekarang sedang.
Trennya sedang naik, semakin marak, dan kepala daerah di situ mempunyai peran yang luar biasa.
Dan sebenarnya sudah sering disebutkan oleh KPK sebenarnya ya terkait dengan rentannya kepala daerah melakukan.
Tapi yang menarik adalah ketika.
seharusnya itu jadi warning ya bagi kepala daerah
Jadi warning sebelumnya.
Tapi yang menarik adalah mereka yang ter ott sekarang ini, tertangkap tangan sekarang ini itu adalah mereka yang berkontestasi begitu.
Apakah memang KPK ini sekarang ini sedang concern begitu bahwa tahun politik ini hati-hati permainan ini bisa terjadi.
Dan apakah ini mengkonfirmasi mahar politik yang selama ini berseliweran di telinga
Kita, tapi kemudian dibuktikan susah begitu ya.
Bahkan Bawaslu pun juga agak kesulitan kalau mau mengungkap soal mahar politik ini.
Nanti kita akan ulas setelah jeda ya.
Bang Endi, kita akan segera kembali setelah jeda berikut. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, dari Komite Pemantauan Pelaksana Otonomi Daerah sendiri, Bang Endi melihat persoalan tangkap tangan terhadap kepala daerah ini sebenarnya sudah sering juga kita ulaskan.
Kita bahas apa biaya politik tinggi dan sebagainya.
Tapi ini yang menarik adalah ketika akhir-akhir ini memang ada para calon-calon kepala daerah yang mereka sebenarnya adalah calon petahana begitu ya.
Apakah ini bisa disebut mengkonfirmasi mahar politik yang selama ini berseliweran di telinga kita?
Tapi sulit sekali untuk kemudian.
Dimunculkan secara real adanya mahar politik itu?
Ya, Mas Indra, kalau KPK hari-hari ini intensitasnya tinggi ya, dan tahun lalu sebenarnya juga sudah mulai ya.
Saya kira ini adalah KPK mau memberikan pesan dan dia mau membendung di hulu.
Yang selalu saya katakan bahwa korupsi itu memang berhulu pada politik.
Dan politik itu terutama momentumnya pintu mulai dibuka itu adalah pilkada.
Jadi memang harus dibaca bahwa KPK sering memberikan peringatan.
Tapi kemudian juga melakukan berbagai OTT itu ya memang.
Mau untuk sejak awal udah dibersihkan.
Kemudian kedua adalah saya kira modus ott yang dilakukan KPK.
Itu kalau dengar pernyataan seorang wakil ketua pimpinan KPK, itu jarang sekali terhadap kasus pertama.
Biasanya setelah berulang yang kedua, yang ketiga.
Misalnya ada kemarin itu.
Itu sudah sejak November, Desember itu dia sudah terima.
Transferan pertama, transferan kedua, dan itu semua bukan berarti KPK nggak tahu.
Termasuk yang Subang juga disebut 9 kali.
Kita nggak bisa mengatakan bahwa kok nilai yang di ini cuma kecil.
Kecilnya itu pada saat memang KPK memutuskan untuk OTT. OTT.
Tapi sudah kalau diakumulasi dan sudah dilakukan beberapa kali sebelumnya.
Jadi memang saya kira ya jangan diukur dari siapa nilainya.
Ini strategi KPK.
Jadi poinnya adalah bahwa dengan momentum pilkada seperti ini.
Ini para kandidat terutama yang petahana itu harus benar benar waspada.
Bahwa Anda sebenarnya berada di bawah radar pengawasan.
Publik dan termasuk aparat penegak hukum.
Untuk kemudian dia tidak macam macam.
Tapi kemudian juga saya kira untuk partai politik.
Kita harus mengatakan bahwa reformasi partai, pendanaan partai politik, mahar atau uang tiket dan sebagainya itu.
Dan buat saya memang di sana faktor yang sangat krusial.
Bagaimana partai untuk benar benar mulai membangun budaya demokrasi yang terbuka.
Dan sistem rekrutmen yang.
Memang berbasis pada kompetensi, pada integritas.
Bukan karena kemampuan dia membayar.
Itu yang sampai sekarang buat saya ruang gelap kekuasaan itu selalu di partai politik.
Apa yang bisa kita lakukan untuk membuka berbagai proses itu?
Karena dulu pernah diperjuangkan di tahun 2015.
Ketika menyusun rancangan undang undang pilkada.
Di mana setiap proses di partai politik itu harus terbuka dengan mekanisme uji publik.
Tapi kan kemudian pasal itu hilang.
Dan akhirnya proses pencalonan itu dianggap sebagai bagian dari urusan dapur.
Urusan internal partai.
Dia pejabat publik sejak dia dicalonkan itu sudah harus dibuka ke publik.
Dan bahkan kemudian diuji oleh berbagai mekanisme oleh publik.
Calon calon yang petahana seperti ini sebenarnya bisa dicegah melakukan tindakan seperti itu.
Selain dari dirinya sendiri ya.
Juga dari partai politik sebenarnya.
Kalau memang partai itu benar concern pada membangun daerah.
Berdasarkan kepemimpinan yang kuat.
Yang sudah terbukti di tingkat kabupaten.
Misalnya diangkat ke provinsi.
Itu sesuatu yang ideal.
Tapi ternyata nggak seideal itu.
Ternyata hitungannya juga kemudian adalah bukan soal kapasitas.
Bukan sekedar integritas.
Tapi juga isi tas gitu ya.
Ini yang kemudian membuat para petahana itu tergoda.
Itu kalau bicara soal uang maharnya.
Tapi yang real depan mata juga kita harus menyadari bahwa pilkada langsung kita.
Itu memang sangat mahal.
Jadi politik berbiaya mahal seperti ini juga yang perlu menjadi agenda ke depan.
Bagaimana membuat.
Sekarang memang beberapa item itu ditanggung oleh negara.
Untuk biaya iklan, kemudian pemasaran.
Tapi yang real kan bukan situ.
Untuk biaya saksi misalnya itu bisa sampai 40 miliar.
Untuk satu daerah.
Dan ini sering kali ditanggung oleh si kandidat.
Bukan oleh partai.
Yang tadi namanya uang mahar itu.
Konon itu adalah untuk biaya saksi.
Itu kalau lihat apa yang ada selama ini dan cerita bahwa.
Itu sebenarnya uang buang.
Uang bunga dalam artian mahar dikasih.
Setelah itu uang saksi lain lagi.
Nanti dihitung di belakang itu.
Itu yang membuat kemudian memang politik berat di ongkos ini.
Yang membebani seorang kepala daerah dan petahana.
Ketika kemudian dia terpilih.
Ini niatnya sudah ada, Mas Indra.
Niat itu dalam artian bahwa kebeban dengan berbagai pendanaan tadi.
Ongkos yang besar tadi.
Begitu dia terpilih dan masuk dalam pemerintahan.
Jadi niat plus kesempatan itulah korupsi.
Kesempatan itu dalam artian bahwa di pemerintahan ternyata pengawasannya lemah.
Transparansinya itu juga nggak maksimal misalnya.
Para pengawasnya juga sempat kejadian jatah juga.
Jadi lengkap ya.
Konon begitu kan ada jatah-jatahan juga bagi-bagi seperti itu kan. Oke, ya.
Apalagi penguasa daerah.
Biasanya itu yang kemudian menjadi disebut istilah raja-raja kecil di daerah gitu ya.
Tapi Mbak Almas.
Kalau kemudian kita bicara soal politik biaya tinggi.
Apakah selain mungkin itu isi apa ada kebenaran tentang politik biaya tinggi?
Dan dampaknya sehingga mendorong para calon kepala daerah atau kepala daerah ini.
Bisa terjebak dalam kejahatan korupsi.
Kalau misalnya soal biaya politik yang tinggi itu.
Kemudian menjadi dalam tanda kutip alasan ya.
Bahwa terjadinya tindak pidana korupsi.
Menerima suap dan lain sebagainya.
Seperti yang ditangkap tangan oleh KPK.
Karena ada yang bertanya juga.
Bukan emang dasar sifatnya yang koruptif aja.
Itu bagaimana Anda melihat?
Sebelum ke situ mungkin gini ya.
Politik berbiaya tinggi itu juga bukan hanya karena.
Pilkadanya yang secara langsung.
Kalau ICW melihat sebenarnya biaya yang tinggi dalam pilkada itu justru.
Pengeluaran-pengeluaran yang sifatnya ilegal.
Ilegal, kemudian yang kedua itu sifatnya tidak perlu.
Ilegal itu seperti misalnya mahar politik.
Mahar politik ini kan adalah satu pelanggaran pemilu gitu ya.
Kita sudah larang itu.
Negara sudah melarang itu melalui Undang-Undang Pilkada di pasal 4.
Pidana pemilu ya.
Di mana partai politik dan kandidat.
Ataupun bakal calon yang gagal.
Dicalonkan oleh partai politik itu dikenai sanksi.
Nah, mahar politik kemudian juga politik uang.
Nah, dua ini kemudian yang membuat ongkos pemenangan pilkada berbiaya tinggi.
Kemudian kalau ada, ya ada pengeluaran pengeluaran legal yang kemudian mahal.
Seperti biaya saksi.
Tapi sebenarnya kan itu juga tidak harus.
Dan bisa saja itu ada alternatif alternatif lain begitu ya.
Gunakan saja misalnya kader-kader partai.
Gimana gitu loyalitas kader partai mungkin bisa ditunjukkan dengan menjadi saksi.
Yang tidak perlu dibayar pada saat pilkada.
Atau kemudian percayakan itu pada pengawas pemilu yang ada di TPS.
Kira-kira kita bisa sampai di sana belum?
Atau memanfaatkan saja teknologi informasi.
Kalau kemudian KPU bisa secara cepat melakukan penghitungan.
Kenapa Bawaslu kemudian tidak bisa melakukan pengawasan penghitungan suara?
Yang kemudian terintegrasi dan memanfaatkan teknologi.
Mungkin itu alternatif alternatif ke depan.
Yang bisa mereduksi biaya dengan biaya politik berbiaya tinggi.
Kalau misalnya soal saksi itu.
Terjadi seperti apa yang digambarkan Pak Almas tadi.
Jadi paling tidak bisa menekan angka 40 miliar tadi yang.
Untuk biaya saksi saja.
Saya rasa kalau mahar politik tidak ada.
Politik uang kepada pemilih juga tidak ada.
Biaya saksi juga ditekan semurah mungkin.
Saya rasa pilkada tidak begitu mahal gitu.
Biaya pemenangan pilkada juga tidak begitu mahal.
Sehingga nanti faktor untuk mendorong kepala daerah melakukan korupsi itu juga tidak sekuat seperti sekarang.
Kalau sekarang pemilihan gubernur disebut.
Satu pilgub dibutuhkan 350 miliar.
Sehingga kalau kita bandingkan dengan berapa gaji Malah ada yang bilang kecil itu kalau 300 miliar di tingkat gubernur. Anggota DPRD maupun kepala daerah.
Itu kan juga tidak masuk akal seperti itu.
Jadi sebenarnya biaya pilkada tinggi itu ya karena ada pengeluaran-pengeluaran ilegal.
Dan kemudian ada yang dinamakan pengeluaran tidak perlu.
Yang tidak perlu itu mungkin kalau partai menyadari bahwa ini kerja bersama.
Saksi itu kan rata-rata 100 ribu sampai 200 ribu, Mas Indra.
Per orang untuk TPS gitu.
jadi memang kalau dikarenakan
bahkan ada yang lebih mahal ya
Dan rata-rata orang partai justru.
Yang dibayar itu adalah orang partai.
Bukan masyarakat biasa atau pemilih.
Dan memang mungkin kesadaran partai yang melihat bahwa ya ini kan Anda nanti yang akan menikmati ketika terpilih.
Jadi ya sudahlah bayar di muka saja gitu.
saya sudah mendapatkan keuntungan
Bahkan dari dalam partainya sendiri.
Kepada pengawas pemilu dan manfaatkan teknologi.
Itu soal yang ini memang yang harus dilihat.
Nah, itu kemudian kembali kepada soal parpolnya.
Kalau parpolnya saja sudah begitu.
Terjadi kasus korupsi seperti ini.
Saya lihat kemarin ketika terjadi penangkapan di Subang.
Dari salah satu partai politiknya meresponnya.
Ya, kami sudah melakukan seleksi yang begitu ketat ketika ditanyakan.
Apakah parpol tidak tahu, Bang Henry, nanti ya setelah.
Setelah jeda berikut kita akan kembali mengulas.
Tetaplah bersama kami di Prime News. Baik, paling tidak sudah ada.
Dari Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah berikut ini. Jadi KPK itu cocoknya pindah ke Korea Utara aja. Suruh jadi apa namanya aparatnya Kim Jong Un, itu cocok dia. Jadi saya menganggap bahwa KPK itu sudah mengalami kematian fungsi dan eksistensi. PKS sekarang dia ngejar-ngejar bupati itu yang lagi pilkada itu. Itu berburu di kebun binatang, nggak ada gunanya, nggak ada manfaatnya. Dia akan membuat drama-drama tentang seolah-olah ini efek jera. Bohong itu. Berburu di kebun binatang.
Pandangan Bang Endi seperti apa?
Apakah memang itu sia-sia?
Berburu di kebun binatang karena sudah pasti ketangkap dan lain sebagainya. Bagaimana Anda melihat?
Justru situlah tantangan bagi partai politik, Mas Indra ya.
Partai itu jangan jadi pemadam kebakaran.
Jangan setelah terjadi kasus kemudian tampil depan media dan kemudian sampaikan kami menyesal dan setelah itu menarik dukungan atau dipecat.
Itu hanya sesuatu yang reaktif.
Yang kita harapkan adalah sebenarnya adalah desain yang ya memang sudah disusun oleh partai politik.
Untuk pertama misalnya bahwa partai saya yang partai yang punya integritas yang saya buktikan sejak pencalonan nggak ada gitu. Itu yang memang.
Itu baru partai yang benar.
Partai yang memang punya komitmen untuk membangun negeri ini dan membangun daerah berbasis pada kepemimpinan kuat.
Kemudian kedua adalah saya kira juga agak aneh sesungguhnya.
Kalau melihat bahwa pilkada 2018 ini sesungguhnya adalah pemanasan ke pilpres ataupun pemilu legislatif 2019.
Yang itu kalau kemudian para kandidat.
Diharapkan jadi basis untuk mendulang suara di tahun depan.
Kalau mereka sudah diminta di depan, ditagih dengan uang mahar tadi.
Ya dia sudah merasa bahwa saya sudah bayar.
Saya tidak punya komitmen moral atau politik apa pun lagi untuk nanti saya membantu.
Karena saya sudah bayar Anda depan.
Jadi memang ini blunder buat saya kalau semua hitung hitungannya adalah bayar di muka dan uang cash.
Seperti itu yang membuat kemudian akhirnya investasi politik untuk pemenangan pilpres maupun pemenangan di pemilihan legislatif itu.
Sesuatu yang bisa diabaikan oleh.
Si kandidat terpilih.
Kalau kita dengar konsep ataupun gambaran yang disampaikan Mbak Almas tadi tentang hal yang ideal tadi.
Sebenarnya tidak perlu berbiaya politik yang mahal.
Karena sebenarnya ada hal-hal yang ilegal yang justru dibayar terkait mahar dan lain sebagainya.
Tapi berbicara yang ideal itu tataran politik real kita di daerah itu seperti apa, Bang Andi?
Anda memantau otonomi daerah, bagaimana kepala daerah bekerja dan sebagainya.
Kontestasinya di daerah juga seperti apa.
Apakah benar ada akan bisa menuju ke sana parpol-parpol itu?
Untuk kadernya sendiri saja kalau kita sering lihat ya beberapa waktu.
Apa namanya, gejolak-gejolak di daerah misalnya seperti Hanura beberapa waktu yang lalu kan.
Gejolak-gejolaknya saya nggak jadi maju, protes, akhirnya terjadi gesekan.
Karena sudah merasa sudah bayar mahar dan lain sebagainya.
Walaupun benar salahnya nanti kita itu soal hukum ya. Tapi.
Ada tren yang seperti itu, ada di partai yang lain juga terlihat seperti itu.
Perdebatan dan sebagainya, sudah merasa memberikan mahar.
Itu untuk kadernya bukan mengusung figur di luar partainya.
Di luar kader gitu.
Itu pun ditarik sejumlah uang.
Ini ketika tertangkap loh kami sudah melakukan seleksi.
Bagaimana ini bisa yang ideal tadi mungkin nggak terwujud dalam waktu dekat di?
Yang pertama saya kira memang harus rubah dulu soal apa namanya.
Pola hubungan kepartaian kita ya, Mas Indra ya.
Saya selalu mengatakan begini.
Di sisi pemerintahan kita itu sudah mengalami proses desentralisasi.
Otoritas itu banyak di daerah.
Tapi di sisi politik, terutama soal.

itu masih sangat sentralistik
Sentralitas terutama pada tangan ketua umum dan DPP secara menyeluruh itu.
Itu yang membuat kemudian memang akhirnya ya harus mengarah ke sana.
Apa namanya, permintaan dukungan atau rekomendasi.
Namanya memang rekom, surat rekom, selalu begitu.
Tapi rekom ini rekom yang perintah wajib.
Nggak bisa kemudian pimpinan partai di tingkat provinsi maupun kabupaten kota mengabaikan.
Malah dicopot kalau tidak ini kan akhirnya.
Jadi semakin sentralistik kekuasaan pengambilan keputusan.
Semakin terbentuk oligarki.
Yang sangat terbatas di kalangan mereka.
Membuat kemudian ya itu seperti ruang gelap aja yang berbagai praktik bisa terjadi.
Kemudian kedua adalah juga di daerah memang soal perilaku para politisi kita.
Yang kalau kita melihat gini, Mas Indra.
Titik-titik krusial dari korupsi daerah itu kan paling tidak tiga kalau KIPD melihat ya.
Pertama adalah korupsi yang terkait perizinan.
Teman-teman ICW juga melihat itu.
Kemudian kedua adalah korupsi anggaran.
Pengadaan barang dan jasa.
Apalagi kalau dia itu daerah yang kaya.
Biasanya pengadaan di sisi pengeluaran ini yang banyak.
Jadi tipikal korupsinya sudah bisa dilihat daerah-daerah juga begitu ya?
Kemudian ketiga adalah korupsi yang sekarang mulai ngetrend.
Korupsi atas suap jabatan.
Jadi birokrasi itu tidak semata dipolitisasi pada saat pilkada.
Juga jadi dikomersialisasi.
Dalam artian ada hitung hitungannya.
Mau kasus yang di.
Jombang itu kasus suap jabatan.
Dinas Kesehatan mau jadi definitif harus bayar. 435 juta gitu kan.
Jadi memang para politisi di daerah tahu gitu.
Kalau sekarang saya sudah memenangkan Anda.
Tinggal nanti dilihat kalau perizinan usaha.
Izin sektor mana yang kemudian jadi wilayah dari partai apa atau dari orang mana gitu.
Kemudian pengadaan barang dan jasa itu seperti arisan.
Kita punya yang namanya e-procurement.
Tapi di belakang ini kan yang ngatur siapa?
Yang namanya surat perintah kerja antara PPK dengan vendor yang mengerjakan juga kita tahu.
Jadi memang hal hal seperti ini jadi sesuatu yang seakan akan itu praktik yang lumrah yang biasa terjadi.
Nah, karena menjadi praktek yang lumrah itu, Mbak Almas.
Ini yang kemudian seolah ketika melakukan yang ideal itu menjadi praktek yang nggak lumrah.
Bagaimana merubah pandangan, mindset.
Benarkah dengan tangkap tangan yang semakin rajin ini?
Kita nggak tahu malam ini atau besok pagi.
Jangan-jangan ada tangkap tangan.
Jangan-jangan ketika kita sedang berbicara ini penyidik KPK sedang di.
Ya, di kabupaten mana, di kota mana, di provinsi mana gitu.
Apakah bisa kemudian menimbulkan efek jerah?
Sejauh apa efek jerahnya?
Kalau sudah dianggap hal yang diceritakan Bang Endi tadi itu sudah hal yang lumrah.
Mungkin malah nggak tahu kalau itu sebuah tindakan korupsi.
Faktor yang melatar belakangi korupsi itu kan nggak tunggal ya.
Jadi efek atau solusinya juga nggak mungkin tunggal.
Nah, yang dilakukan oleh KPK dengan menindak kepala daerah.
Ataupun politisi-politisi lain itu adalah salah satu dari.
Banyak cara yang harus dilakukan untuk mereduksi atau meniadakan yang namanya korupsi.
Di daerah maupun di nasional.
Tapi sepanjang faktor faktor pendukung yang lain ini tidak dijawab.
Ya tidak akan selesai juga masalah-masalah di daerah.
Salah satu yang perlu dijawab adalah soal partai politik tadi yang sudah panjang lebar dibahas.
Soal pendanaan politik, kemudian soal transparansi bagaimana penganggaran di daerah.
Bagaimana membuat sistem pengadaan barang dan jasa itu semakin transparan.
Dan tidak diakali lagi oleh.
Kepala daerah maupun pejabat-pejabat di daerah.
Nah, sistem-sistem ini yang juga harus dibenahi.
Jadi kalau kemudian ditanya ini KPK nggak ada nih efeknya OTT OTT.
Tapi ternyata korupsi di daerah juga semakin banyak.
Nah, harusnya ditanyakan juga bagaimana sifat dari undang-undang yang dibentuk selama ini.
Oleh DPR maupun perda-perda pemerintah daerah.
Apakah sudah mencegah dan menutup peluang-peluang korupsi atau tidak gitu.
Kalau KPK kan tugasnya di situ.
Nah, di sini partai politik dan DPR.
Juga mempunyai tugas lain untuk mencegah itu. Ikut mencegah
Melalui mengeluarkan kebijakan-kebijakan, undang-undang.
Yang tidak membuka peluang terjadinya korupsi di level daerah.
Alih-alih mencegah malah kesannya mendorong.
Kalau minta mahar dan lain sebagainya kan begitu kan?
Dan satu lagi juga efek jerahnya ini juga harus muncul dari vonis yang tinggi terhadap kasus korupsi.
Sudah banyak yang ditangkap oleh KPK, oleh kepolisian, bahkan juga kejaksaan.
Tapi kemudian vonisnya rendah.
1 tahun, 2 tahun.
Kalau dalam catatan ICW tahun 2017 kemarin vonis koruptor itu sangat ringan.
Hanya 2 tahun 4 bulan.
nah itu masalahnya bagaimana kalau itu
Kemudian kita menghadirkan efek jera gitu ya terhadap pelaku pelaku korupsi.
Ya sudah mereka korupsi saja miliaran, toh nanti vonisnya ringan, ada remisi juga.
Kemudian masih bisa mencalonkan lagi menjadi kepala daerah, menjadi anggota DPR RI ataupun DPRD.
Efek jerah itu tidak akan muncul.
Kalau memang negara ini serius untuk
Menumpas yang namanya korupsi, ya lakukan reformasi di segala sisi.
Tidak hanya melalui penindakan di ujung begitu ya.
Yang seperti yang dilakukan oleh KPK dan aparat penegak hukum lain.
Tapi sistemnya juga yang harus dibenahi.
Dari penegakan hukum, kemudian sistemnya, kemudian komitmen untuk menjadi pemerintahan yang transparan dan terbuka kepada masyarakat.
Jadi ini yang juga harus dilakukan.
Kalau kemudian hanya KPK yang bergerak, ya susah untuk meniadakan yang namanya korupsi di daerah.
Akan terus ada korupsi-korupsi yang lainnya.
Apa yang terjadi di Subang sebenarnya itu adalah tamparan bagi partai politik ya.
Artinya partai politik gagal untuk menghadirkan kepala daerah yang lebih bersih dibanding kepala daerah yang sebelumnya.
Karena di Subang ini kan sudah tiga kepala daerah dan itu berurutan.
Tahun 2008 kepala daerahnya tersangka korupsi, kemudian tahun 2016 ya, tahun 2016 tersangka korupsi, bahkan korupsinya BPJS ya.
Kemudian 2018 menjadi tersangka korupsi juga.
Ini kan berarti tidak ada pembenahan sebenarnya di partai politik.
Partai politik harusnya calonkan orang yang dia sudah tahu betul gitu ya, sudah paham betul bahwa orang ini adalah orang yang berintegritas.
Bagaimana caranya partai politik tahu?
Ya monitor gitu ya ketika kadernya menjadi kepala daerah.
Jangan kemudian dilepas begitu saja, tapi dimonitor apakah calon ini layak untuk dicalonkan kembali pada pilkada selanjutnya.
Atau tidak layak karena ada beberapa catatan yang ditemukan oleh partai politik.
Jadi itu juga harus dilakukan.
Masalahnya partai politiknya kalau disebut tadi tamparan, merasa tertampar tidak?
Nah, itu dia.
Artinya kalau agar membuat partai politik yang disebut gagal tadi tidak berhasil mencalonkan kandidat yang lebih baik daripada mereka yang sebelum-sebelumnya mungkin juga terjerat kasus korupsi.
Masalahnya partai politiknya merasa tertampar tidak?
Bagaimana membuat partai politik ini tertampar begitu?
Kalau dia merasa tertantang.
Jera kepada parpol lah bahasa sederhana.
Dia merasa tertampar, mestikan responnya itu bukan kemudian seperti tadi ya yang kita saksikan tadi wakil ketua DPR gitu ya.
Tertampar dalam artian dia marah terhadap realitas yang ada, terhadap kenyataan makin banyak.
Misalnya kecolongan gitu.
Untuk kemudian dia katakanlah DPR sebagai apa namanya kader-kader partai di Senayan sana untuk membuat undang-undang, merevisi Undang-Undang 20 2001 misalnya.
Untuk mengurangi kenikmatan atau keuntungan dari korupsi.
Keuntungan secara politik, kenapa orang yang sudah di penjara keluar kemudian dia masih bisa ikut dalam proses politik.
Kenapa kemudian soal penyitaan aset itu tidak menjadi isu yang penting?
Kemudian berbagai hal tidak boleh dikasih bonus atau remisi ketika di dalam.
Jadi memang dihilir itu soal hukum, itu memang tidak ditempatkan dalam frame bahwa ini menimbulkan efek jera.
Yang kemudian dilihat bahwa korupsi itu adalah kejahatan kemanusiaan yang luar biasa, karena itu kemudian perlu cara-cara luar biasa.
Pertama adalah dalam soal vonis, vonis maksimal nggak sekedar 2 tahun atau 2 tahun 4 bulan tadi, 20 tahun atau bahkan seumur hidup itu dimungkinkan.
Tapi juga yang non vonis itu harus dibuat cara-cara yang membuat kemudian orang merasa bahwa wah, kenikmatan saya atau keuntungan saya dari korupsi ternyata kemudian dirampas.

sia sia untuk korupsi
badan saya ditahan
kalau dihitung untung ruginya
kalau dihitung untung ruginya

Untung secara ekonomi, untung secara politik.
Toh juga dia tidak akan kehilangan semua itu.
Oke, kenapa tadi saya sampai pada pertanyaan partai politiknya tertampar atau tidak?
Paling tidak ketika saya mencoba memperhatikan berbagai berita tentang penangkapan penangkapan atau pengungkapan kasus korupsi yang membuat parpol tertampar itu paling tidak kalau misalnya itu melanda ketua umumnya, melanda bendahara umumnya, melanda elit-elit yang sangat penting di dalam partainya.
Tapi kalau misalnya kayak calon kepala daerah dan lain sebagainya.
Kok saya menangkap kesan ini menurut asumsi pribadi.
Menangkap kesan.
Ya kita melakukan ini kalau lu ketangkep ya apes lu.
Apesnya Anda begitu.
Kan ini menjadi perbincangan juga kan.
menjadi perbincangan yang sering kita dengar juga
Juga partai politik kita di level daerah itu juga dikuasai oleh orang orang itu juga.
Orang-orang yang bermasalah.
Kepala daerah ketika mereka terpilih banyak juga kemudian yang menjadi ketua partai politik di daerah itu.
Jadi kan agak susah kemudian melakukan evaluasi terhadap kepala daerah.
Bagaimana partai politik mengevaluasi kepala daerah kalau kepala daerahnya juga.
Yang menjadi pimpinan partai politik di daerah itu. Jadi ini juga.
Jadi ini juga problem besar begitu ya.
Bagaimana menciptakan satu sistem di partai politik, mereka dapat memonitor, mengevaluasi kader-kadernya yang duduk di jabatan pemerintahan.
Tidak hanya kepala daerah tapi juga DPRD, DPR RI dan provinsi untuk kemudian selalu mengupgrade diri menjadi lebih baik.
Mengupgrade diri, membenahi itu bagaimana cara membuat partai politiknya ikut tertampar.
Sanksi apa, sanksi politik apa?
Ke partainya maksudnya.
Kalau orang yang dilakukan tentu diproses KPK, ditahan, mungkin ada yang disita asetnya, mungkin ada yang kayak seperti itu.
Partainya agar tidak mendorong sistem yang seperti itu. Itu apa yang bisa dilakukan?
Memang sanksi atas atau pemidanaan atas badan.
Kalau swasta itu kan korporasi dianggap itu badan yang bisa dikenakan ini.
Kenapa di sektor publik, partai politik, saya anggap dia di sektor publik.
Itu kemudian dianggap kalau ada kesalahan ya kesalahan orang perorangan gitu kan.
Padahal siapa sih partai itu ya orang perorangan itu.
Ketika kemudian terjadi misalnya yang korup, buat saya kalau yang korup itu adalah ketua umum.
Itu representasi partai ya ketua umum.
Artinya memang partai ini partai yang tidak.
Tapi mungkin jalan hukum masih panjang, Mas Indra.
Buat saya adalah masyarakat sesungguhnya yang jadi benteng terakhir untuk menghukum partai.
sanksi politiknya di situ

Kita berharap memang pemilihan cerdas yang punya budaya demokratik, tidak tergoda pada mengidolakan idolisme orang-orang.

Tidak kemudian pragmatis, oportunistik menerima yang namanya tadi kita bicara mahar, ini sekarang adalah money politics dan sebagainya. Konnichiwa.
Itu benteng terakhir buat saya.
Karena kalau pemilih nggak milih, kan nggak akan pernah terjadi tuh yang terpilih.
Cuma masalahnya ditangkap KPK sekarang rata hampir semua partai.
Kalau kemudian mengikuti saran itu.
Akhirnya ada golput. Oh iya, kalau
Partai politik semuanya dibubarkan. Iya.
Oke, baik, semoga ini menjadi pelajaran kita semua tidak mendengar kabar lagi ada operasi tangkap tangan.
Tapi kalau ada kabar operasi tangkap tangan oleh KPK.
Ya jangan disalahkan KPK-nya.
Yang melakukan korupsi itu yang disalahkan.
Terima kasih Mbak Almas dari ICW.
Terima kasih juga Bang Endi telah bergabung bersama kami malam hari ini.
Dan Prime News masih akan segera kembali.